Sepintas tak ada yang berbeda dari sosok remaja ini.
Ia berangkat sekolah, mengenyam pendidikan di salah satu homeschooling di Jakarta Timur.
Setiap hari, sang ibu mengantarnya untuk menimba ilmu.
Namun siapa sangka, remaja satu ini bukan remaja biasa.
Saya Afi Abdurrahman Itiwat Saya Tapi saya adalah desain Buddha itu tidak yang dunia.
Ya, Raffi Ridwan, namanya sekarang tersohor dan dikenal sebagai desainer muda penyandang disabilitas.
Ia terlahir sebagai tunarungu.
Kendati mengalami masalah pendengaran, tak ada yang bisa menghalanginya.

Menjadi titik awal ia dikenal ketika berkolaborasi dengan desainer kondang Barli Asmara dalam sebuah peragaan busana.
Saat itu, Raffi baru menginjak usia 9 tahun.
Perlahan namun pasti, karya-karyanya tak hanya mendapat apresiasi di tanah air.
Bahkan, dunia fashion internasional pun mengakui talentanya.
Hingga pada 2013, model internasional Tyra Banks.
untuk mencari sebuah perangkat yang lebih menarik
Mendesain baju-baju para model kontestan America's Next Top Model.
Sosok istimewa remaja ini tak lepas dari dukungan sang ibu, Sinta Ayu Handayani.
Saat mengandung Raffi, sang ibu terkena virus rubella.
Dokter memvonis janin yang dikandung beresiko mengidap kelainan pendengaran.
Kesulitan memperoleh keturunan lantaran pernah mengalami kecelakaan waktu kecil.
Membuat Sinta dan suami memutuskan untuk mempertahankan calon bayi.
saya punya janji saya ingin mencari seorang bayi yang lebih baik
Dalam diri saya pribadi bahwa saya tidak akan pernah membatasi calon bayi saya ini.
Belajar banyak hal, tahu banyak hal, dan mencoba banyak hal.
Itu janji saya sendiri.
Apa pun yang terjadi, Mamah tidak akan pernah membatasi kamu.
Gitu. Karena janji saya itulah gitu, saya berjanji pada diri saya sendiri bahwa.
Itu yang akan saya lakukan pada putra saya.
Terlepas dengan segala keistimewaan yang mungkin Allah titipkan pada putra saya gitu ya.
Itu yang membuat saya semangat.
Janji Sinta itulah yang menjadikan putra pertamanya ini semakin mudah menjalani kehidupan.
Shinta mulai melirik bakat putranya sejak usia 3 tahun.
Raffi yang terinspirasi sosok Ariel Putri Duyung mulai menggambar baju.
Shinta pun membelikan majalah mode dan mengajaknya menonton pergelaran busana.
Walaupun memang banyak pro kontra pada saat.
Itu. Banyak orang di sekeliling saya suka bilang, "Mbak Sinta, kok anak
Dibiarin menggambar baju-baju perempuan.
Apakah Mbak Sinta nggak takut nanti jadi gimana?
Terus selalu saya balik lagi, saya berpikir bahwa.
Pemikiran itu, ketakutan itu kan kita orang dewasa yang berpikir.
Kalau anak-anak mereka tidak punya prasangka itu gitu loh.
Terbukti, Raffi kini melanglang buana di berbagai pekan fashion.
Mulai dari Jakarta Fashion Week hingga pergelaran fashion bergengsi di El Paso, Texas, Amerika Serikat 2017 silam.
Secercah harapan pun muncul dari sang ibu kepada Raffi.
Saya ingin Raffi bisa terus bisa bermanfaat buat banyak orang.
Terlepas mungkin akan banyak rintangan dan halangannya.
Saya berharap bahwa Raffi bisa terus maju.
Raffi mendapat tawaran beasiswa sekolah fashion.
Amerika Serikat. Raffi kini rutin menjalani terapi guna memantapkan kemampuan berkomunikasi.
Agar kelak dapat mewujudkan cita-cita besarnya melanjutkan pendidikan di negeri Paman Sam itu.